Kasus positif COVID-19 di Kabupaten Bangkalan, Madura, Jawa Timur semakin meningkat.
Tidak hanya itu, kasus COVID-19 di Jawa Timur pun kian hari kian meningkat.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, sudah bersama kami melalui sambungan Zoom.
Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak. Selamat sore, Pak Wagub.
Oke, Pak Wagub, peningkatan kasus COVID-19 di Bangkalan terus meningkat.
Apakah memang masyarakat di sana abai atau seperti apa?
Apakah sudah ada informasi yang Anda dapatkan?
Ya, memang kita telah menerjunkan tim mobile PCR ke Bangkalan.
Untuk bisa melakukan screening secara lebih proaktif terhadap.
Kenaikan kasus yang dilaporkan terjadi di 5 kecamatan.
Yang kebanyakan di utara, yaitu Arosbaya, Tangguh, 10, Klampis, dan Geger.
Jadi dibarengi juga dengan.
Adanya klaster tenaga kesehatan di Rumah Sakit Umum Bangkalan.
Maka kita melakukan koordinasi dengan sangat intensif hari ini.
Menyusul surat yang kami terima dari Bupati Bangkalan kemarin.
Yang menyampaikan situasi terkini penyebaran kasus COVID.
Ini dibarengi langsung juga dengan penyekatan di Jembatan Suramadu.
Untuk membatasi mobilitas dan melakukan tes atau screening.
Kepada pelintas Jembatan Suramadu.
Oke, Pak Wagub, apakah Anda sudah mendapatkan data?
Tanya berapa sebetulnya kasus positif aktif COVID-19 di Bangkalan?
Karena jangan sampai kemudian Bangkalan akan bernasib sama.
Seperti Kabupaten Kudus di Jawa Tengah.
Yang sudah meningkat sangat drastis begitu kasusnya?
Ya, kita punya data, tetapi secara agregat juga memang kita sudah mencermati.
Kenaikan kasus yang terjadi dalam tolok ukur keterisian tempat tidur.
Di ICU maupun di tempat tidur isolasi.
Jadi ada 14 kabupaten kota yang menjadi perhatian kami.
Yaitu di Bangkalan salah satunya.
Kemudian Gresik, Kota Surabaya, Bojonegoro, Kediri, Lamongan, Bondowoso, Jember,
Kota Probolinggo, Lumajang, Pasuruan, Kota Madiun, Madiun, dan Magetan.
Ini yang menjadi catatan kami mengenai kondisi keterisian tempat tidur.
Dan juga memang kami mencermati juga ada yang kita definisikan sebagai zona merah.
Ini adalah status per 3 Juni dan angka ini sepertinya sudah naik khusus Bangkalan dalam 2 hari terakhir.
Oke, Pak Wagub, ada 6 kabupaten yang menjadi zona merah di Provinsi Jawa Timur.
Tadi Anda sebutkan beberapa selain.
Definisinya berdasarkan keterisian ICU ya, bukan zona merah yang definisi BNPB.
Karena saat ini tetap masih zona merah BNPB masih nol, yang ada zona orange, lebih dari 20 kabupaten kota.
Oke, saya ingin tanya mortality rate untuk Bangkalan dan juga seluruh wilayah kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur bagaimana?
Apakah cukup tinggi angka mortality rate-nya, Pak Wagub?
Kalau angka kematian, mortality rate kita, saya ini terus bergerak.
Jadi saya akan pastikan kita dengan data yang terakhir.
Jadi kasus meninggal kita ini pada pertanggal 5 Juni adalah sebanyak 26 kasus.
Jadi kalau kita
Kita lihat memang secara agregat belum terlihat ada kenaikan mortality rate yang signifikan.
Tetapi kita mencermati rate of transmission yang meningkat.
Jadi baru kemarin lusa kami 1,03, saat ini 1,5.
Dan kami sangat waspada karena kasus aktif dari 1.400 menjadi 1.879 per hari ini.
Oke, Pak Wagub, ini IGD dari RSUD Bangkalan sudah ditutup selama beberapa hari karena mereka kewalahan.
Apakah dari Pemprov juga
Sudah mendapatkan laporan dan kalau RSUD saja kewalahan.
Apakah sudah ada langkah antisipasinya untuk mengirim ataupun merujuk pasien-pasien positif COVID-19 ini?
Dari Bangkalan ke wilayah-wilayah lain yang mungkin berdekatan dengan Bangkalan seperti Surabaya begitu.
Apakah sudah ada laporannya, Pak Wagub?
Ya, koordinator tim gugus tugas kuratif di Satgas COVID-19 bersama Kepala Dinas Kesehatan dan juga tim tracing.
Hari ini bekerja sangat intensif untuk memastikan.
Pastikan kita bisa menyediakan dukungan sarana prasarana yang dibutuhkan oleh Bupati Bangkalan.
Di antaranya adalah ketersediaan obat ya, ini saya bisa rekap saat ini.
Jadi kita memastikan bahwa pertama ada ketersediaan obat, juga ada ketersediaan sarana yang disebut sebagai high flow nasal canule ventilator.
Ini tujuannya untuk mencegah pasien dengan gejala ringan itu tidak mengalami kemudian pemerosotan saturasi oksigen.
Nah, ini dukungan dari Kementerian Kesehatan sebanyak 32 HFNC.
Tadinya memang tidak diarahkan ke Bangkalan, tetapi langsung ke Surabaya.
Namun hasil koordinasi selanjutnya ternyata masih ada ketersediaan 17 tempat tidur COVID sehingga kita memutuskan untuk bekerjasama dengan Kemenkes menyediakan HFNC tersebut kembali di Bangkalan.
Jadi tidak semua langsung dioper.
Tetapi rumah sakit di Surabaya sudah diminta untuk bersiap.
Di antaranya Rumah Sakit Dr. Sutomo, Rumah Sakit Erlangga, Universitas Airlangga, ini juga dan masih ada 3 lagi yaitu Rumah Sakit Haji, PHC, Adi Husada, dan Al Irsyad. Ini dijadikan rumah sakit penyangga. Apabila gejala ringan kita siapkan di Rumah Sakit Lapangan Indrapura.
Dan rumah isolasi di Bangkalan. Oke, sudah ada beberapa rumah sakit yang ditunjuk sebagai rumah sakit penyangga kalau kemudian rumah sakit di Bangkalan ini kewalahan untuk merawat pasien.
Bagaimana dengan tenaga kesehatannya? Apakah dari Pemprov Jawa Timur akan mengirimkan tenaga kesehatan bantuan begitu ke Bangkalan?
Karena kalau kita lihat angka tenaga kesehatan yang terpapar COVID-19 di Bangkalan juga mulai meningkat begitu Pak Wagub.
Ya, tenaga screening yang saat ini di lapangan adalah tenaga dukungan dari Dinas Kesehatan Pemprov Jawa Timur.
Yang juga melakukan screening sampai ke PCR.
Nah, ini dari sini memang mungkin hari ini terus akan kita buat keputusan mengenai dispatch tenaga yang dibutuhkan.
Atau justru tetap kita siagakan sebagai penyangga dari fasilitas kesehatan yang ada di Surabaya.
Kita tahu bahwa memang saat ini terjadi 15, ada 3 tenaga kesehatan yang meninggal dunia.
Dan juga ada yang dirawat.
Sehingga kita masih berdiskusi, tentunya di saat yang sama pasien tetap pastikan tertangani.
Sembari kita memastikan berapa persisnya akan di-dispatch ke sana dan berapa yang akan standby.
Rujukan ke rumah sakit penyangga.
Saya sebetulnya ingin bertanya lagi kepada Pak Wagub.
Banyak sebetulnya yang mengatakan bahwa masyarakat di Madura ini prokesnya sangat rendah begitu.
Kesadaran terhadap protokol kesehatannya sangat rendah.
Saya ingin konfirmasi apakah betul bahwa masyarakat di Bangkalan di Madura itu memang tidak begitu taat terhadap protokol kesehatan.
Sehingga itu kemudian meningkatkan angka positif COVID-19 di sana dengan sangat cepat begitu Pak Wagub?
Saya rasa.
Ini menjadi PR kita semua.
Karena kasus COVID yang turun signifikan terjadi di berbagai daerah di Jawa Timur.
Kasus-kasus lonjakan kluster-kluster keluarga ini bukan hanya terjadi di Bangkalan.
Bangkalan salah satu dari daerah di Jawa Timur yang memang kami melihat perlunya peningkatan secara signifikan kepatuhan.
Tetapi bukan hanya Bangkalan.
Kami dapat laporan juga dari berbagai kabupaten kota.
Jadinya klaster-klaster yang muncul akibat kemudian mungkin menurunnya atau masih rendah.
Masih kurang optimalnya kepatuhan terhadap protokol kesehatan.
Oke, Pak Wagub, tadi sudah ada kebijakan dari Pemkot Surabaya untuk melakukan penyekatan terhadap jembatan Suramadu.
Baik dari Surabaya ke Madura ataupun dari Madura ke Surabaya.
Menurut Anda seberapa efektif itu akan dapat mengurangi penambahan kasus COVID-19?
sembilan belas yang migrasi dari Bangkalan, dari Madura ke Surabaya.
Seberapa efektif menurut Anda, Pak Wagub?
Ya, ini karena situasi kenaikan kasus di Bangkalan sangat signifikan.
Plus kita juga ingin mengurangi resiko varian baru.
Yang mungkin muncul dari luar negeri.
Yang mungkin terjadi di Bangkalan.
Tapi ini masih harus dipastikan melalui genome sequencing.
Untuk kasus-kasus yang positif yang ditemukan dengan cycle threshold di bawah 30.
Maka ini adalah keputusan bersama dari Forkopimda, TNI Polri, dan juga Pemkota Surabaya dan pemerintah provinsi untuk melakukan penyekatan di Jembatan Suramadu.
Dari 125 tes swab acak yang dilakukan antigen, sudah ada 6 yang ditemukan positif dan ada 3 shift yang disiagakan untuk terus melakukan.
Terutamanya untuk warga ber-KTP Madura yang melintas ke Surabaya.
Jadi ini dilakukan untuk kita bisa meng.
Melakukan perlindungan proteksi yang maksimal.
Karena bukan hanya ke Surabaya.
Tetapi itu pintu masuk menuju 34 kabupaten kota lainnya yang ada di Jawa Timur.
Terakhir, apa yang akan dilakukan ataupun strategi apa yang akan dilakukan oleh Pemprov Jawa Timur?
Mengingat 19 Juli ataupun bulan depan adalah Lebaran Haji.
Pasti banyak kemudian orang yang akan melakukan mobilitas pergerakan.
Karena yang kemarin saja meskipun ada larangan mudik lebaran.
Tapi masyarakat tetap.
Kemudian bandel dan pulang ke kampung halaman.
Apa yang akan diantisipasi ataupun dilakukan oleh Pemprov Jawa Timur, Pak Wagub?
Setiap kali ada potensi mobilitas yang tinggi.
Bersama dengan TNI Polri kita akan melakukan pembatasan mobilitas masyarakat.
Terutama misalnya ada istilah toron ya.
Jadi kayak lebarannya orang Madura.
Itu waktu itu tahun lalu pun juga pada saat itu kita melakukan pembatasan yang sangat seksama.
Terutama di jembatan Suramadu.
Di wilayah Perak.
Di utara Surabaya.
Karena mengantisipasi banyak warga Madura yang ingin melintas.
Jadi kita akan selalu menentukan titik-titik yang krusial, yang vital untuk mobilitas ini.
Dan apa yang kita lakukan hari ini adalah satu bukti.
Termasuk dengan Pak Wali Kota Surabaya dan dengan Dinas Perhubungan Provinsi.
Dan Dirlantas Polda Jawa Timur.
Bahwa kita akan segera bergerak untuk melakukan pembatasan dalam mencegah terjadinya penyebaran COVID lintas wilayah.
Semoga kasus positif COVID-19 di Jawa Timur tidak akan bertambah banyak.
Tidak akan melonjak.
Mengingat bulan depan adalah Lebaran Haji.
Semoga kemudian masyarakat tetap patuh terhadap protokol kesehatan yang sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Terima kasih sekali Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Wagub.